Selasa malam, polisi sudah berhasil mengidentifikasi seorang korban laki-laki pada kecelakaan hingga menyebabkan mobil terbakar di kawasan Senen, Jakarta Timur pada Senin dini hari kemarin.
Korban merupakan seorang polisi dengan pangkat Ajun Komisaris Polisi dan bernama Novandi Arya Karisma.
Korban bertugas di Polda Kalimantan Timur sebagai Kepala Satuan Polisi Air dan Udara Polres Berau.
Lihat bahwa ada beberapa bagian-bagian yang menentukan atau yang menunjukkan bahwa 100% yang bersangkutan bisa dipastikan bernama Novandi Arya Karisma, usia 31 tahun.
Belakangan Novandi Arya Karisma diketahui merupakan putra dari Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Pariwang.
Sejak pukul 6.30 malam, karangan bunga duka cita mulai berdatangan ke rumah duka di Jalan Duren Bangka Pancoran, Jakarta Selatan.
Almarhum juga telah dimakamkan oleh pihak keluarga di salah satu tempat pemakaman umum di kawasan Jakarta Selatan.
Sementara itu, identitas korban perempuan terungkap merupakan kader Partai Solidaritas Indonesia bernama Fatima.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, Ketua Umum PSI Giring Ganesha mengunggah di akun media sosial ucapan duka cita atas wafatnya Fatima.
Juru bicara PSI Sigit Widodo juga membenarkan bahwa Fatimah menjadi korban tewas dalam kecelakaan AKP Novandi.
Pada Senin dini hari, sebuah mobil sedan bernomor polisi B1.
1102 NDY mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Gunung Sahari, Senen, Jakarta Pusat.
Warga menuturkan usai mobil menabrak separator bus Transjakarta, timbul percikan api di bagian depan dan mobil terbakar.
Warga berusaha menolong, namun pintu terkunci hingga dua orang yang berada di dalam mobil tidak bisa diselamatkan dan tewas terbakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.